Tahu, siapa yang tak kenal dengan makanan berbahan kedelai ini?
Sajian kuliner serba tahu mudah ditemukan di ibu kota.
Jakarta punya banyak tempat yang menjual makanan khas Lamongan, Jawa Timur ini.
Salah satunya di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan.
Digoreng gini aja udah enak.
Tapi ini udah biasa ya.
Gimana kalau kita campur dengan mie dan bumbu petis ya?
Namanya juga tahu campur ya.
Tahu gorengnya disajikan dengan berbagai bahan.
Bumbu petis, tauge, selada, perkedel singkong, kikil, lalu siram dengan kuah.
Jadi kuahnya ini adalah campuran berbagai bumbu.
Bawang merah, bawang putih, jahe, kunyit.
Lengkuas, dan yang bikin unik adalah bumbu petisnya.
Jadi bumbu petisnya ini terbuat dari kuah udang yang dimasak hingga mental dengan gula.
Gurih. Kita aduk ya.
Kuahnya yang gurih membuat tahu semakin lezat.
Siapa sangka bahan makanan sederhana ini semakin kaya rasa ketika dipadukan dengan aneka bahan lain.
Semakin lengkap dicampur kikil dan perkedel singkong yang kenyal.
Seporsi tahu campur di warung ini dijual Rp22.000.
Buka setiap hari pukul 8 pagi hingga 12 malam.
Rata-rata 200 porsi tahu campur ludes terjual.
Tahu campurnya kerasanya udah mantap.
Biasa juga ada jemblemnya di sini.
Kalau di tempat tahu rawon, tahu campur yang lain itu jemblemnya kayaknya nggak ada gitu.
Dari Jawa Timur kita geser ke Jawa Barat.
Kita coba olahan tahu gejrot khas Cirebon.
Banyak yang bilang kalau tahu gejrot di warung ini pedesnya nendang banget.
Warung yang berlokasi di kawasan Kebayoran Lama, Jakarta Selatan ini telah ada sejak tahun 2005.
Tahu gejrot adalah menu andalannya.
Tahu yang digunakan adalah tahu pong goreng.
Mau ekstra pedas? Tinggal minta cabai rawit lebih banyak ya.
Maksimal 200 cabai.
Kuah tahu gejrotnya mantap.
Segar di lidah.
Bagi Anda penggemar pedas seperti saya, kuliner yang satu ini patut dijajal.
Astaga, ini pedesnya bikin saya melek loh.
Luar biasa loh bumbunya ini.
Jadi kuahnya ini ada campuran air, gula, dan asam jawa.
Terus tadi ada bawang putih, bawang merah, terus ada gula merah.
Saya pesen 30 cabai rawit dan ini bikin rasanya semakin kuat.
Ini pedes banget.
Konon, nama tahu gejrot muncul dari kebiasaan penjual tahu yang menambahkan air gula dari botol.
Air gula yang disiram di atas makanan ini mengeluarkan bunyi jerot dari botol.
Rasanya enak ya, pas ya.
Kuahnya juga pas.
Sambelnya apalagi.
Seporsi tahu gejrot dijual Rp13.000.
Murah meriah ya.
Setiap hari warung ini buka jam 1 siang hingga 11 malam.
1000 porsi tahu gejrot terjual.
Victor Pangaribuan, Fajar Bolivia, Jakarta.